Selebgram dan YouTuber kini tidak lagi hanya sekedar hobi, namun sudah dilirik menjadi profesi yang menjanjikan.
Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan menyebutkan pada tahun 2017.
Selebgram dan YouTuber membayarkan pajak penghasilan yang total nilainya mencapai 2,7 miliar rupiah.
Tahun 2017 ada 51 selebgram dan youtuber yang sudah membayarkan pajak penghasilan yang didapat.
Dengan total mencapai 2,7 miliar rupiah.
Melalui media sosial, para selebgram dan youtuber mampu meraup uang puluhan hingga ratusan juta rupiah setiap bulannya.
Dilansir dari Detik Finance, meski belum ada aturan kebijakan perpajakan khusus terkait selebgram dan YouTuber,
Mereka membayar pajak sesuai ketentuan yang berlaku seperti pajak penghasilan PPh 21 setiap tahun dan pelaporan SPT.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.